Kini kita ke informasi selanjutnya, masker, sarung tangan, atau alat pelindung diri lainnya kini mulai marak dijual secara online.
Namun kita sebagai konsumen harus waspada karena bisa jadi Anda menjadi korban penipuan.
Apalagi ini sedang ramai ya, apa namanya, mesan masker gitu, nggak taunya isinya batu bata ataupun sampah.
Nah, dalam satu bulan terakhir, Kementerian Komunikasi dan Informatika telah menerima lebih dari 20 ribu laporan penjualan APD bodong.
Lalu bagaimana agar kita tidak menjadi korban? Berikut tipsnya untuk Anda.
Penyebaran COVID-19 di Indonesia membuat masyarakat mencari alat pelindung diri atau APD seperti masker, sarung tangan, hingga hand sanitizer.
Salah satu metode pembeliannya secara daring atau online lewat marketplace dan media sosial.
Namun, konsumen sebaiknya waspada karena tak jarang ada penjual yang melakukan tindak kejahatan penipuan.
Kementerian Komunikasi dan Informatika mencatat dalam satu bulan terakhir ada lebih dari 20 ribu laporan penjualan APD bodong.
Angka ini meningkat pesat dari sebelumnya dan merupakan anomali. Mensosialisasikan bagaimana belanja yang aman ya, baik dari marketplace, dari para bank untuk memberitahukan nasabah.
Kami mengundang bank, khususnya 5 besar bank yang paling banyak dilaporkan.
Kami undang secara khusus untuk bekerja sama dengan kami.
Guna mengantisipasi tindak penipuan, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan konsumen ketika hendak berbelanja alat pelindung diri atau APD secara online.
Yang pertama, jangan panik dulu. Yang kedua tadi, pergunakanlah e-commerce yang udah gede-gede gitu ya. Nah, kemudian kalau saya perhatikan yang bisa dilakukan konsumen gitu ya, pentingnya menggunakan e-wallet gitu ya, Mas Kiki ya. Nah, karena e-wallet ini semacam perantara atau broker antara pembeli dan penjual. Selain itu, ada beberapa tips lain yang bisa dipraktekkan konsumen yang ingin membeli APD atau barang lain secara online. Selain penggunaan e-wallet, ada beberapa hal lain yang perlu Anda perhatikan ketika berbelanja APD secara online.

Serta mengurangi tindakan kejahatan penipuan online. Caranya dengan melapor melalui situs cekrekening.id yang dikelola oleh Kementerian.